Im, Ada pepatah mengatakan. Iya.
Ke Kalibata jalannya beliku.
Cakep. Naik pedati anginnya sepoi-sepoi. Artinya.
Biar kata mukanya kaku, tapi urusan hati mah melehoi.
Kayaknya numbuh benih-benih cinta.
Mending benih-benih cinta, Im.
Timbangan lu benih rambut juga.
Silakan, ini komplimen dari restoran kami.
Oke, makasih ya.
Ini buku menunya.
Kamu mau order paket yang mana?
Aku apa aja di ikutin aja, samain aja sama orderan kamu.
Mas, kita pilih paket yang tanpa lemak ya.
Oh ya, minumnya dua orange saja ya.
Ya, tapi yang satunya less ice sama less sugar ya.
Karena biasanya dia suka langsung batuk kalau misalkan langsung minum air dingin ya.
baik mohon ditunggu sementara ya pak
Ya, makasih.
Dia aku ke toilet sebentar ya.
Sadar ya, oke?
Kan dulu kamu juga pernah pacaran sama Adi, ya.
Dan biasa aja.
Terus kenapa sekarang rasanya jadi kayak gini?
Kok jadi kayak orang kasmaran sih?
Gak bisa, Bel.
Mungkin karena emang Adi yang selalu terbaik ya di hati kamu.
Dan gak ada dosanya juga kan kalau kamu balikan sama dia.
Itu kan yang kamu pikirin?
Tapi malu juga kalau misalkan dia tolak dan dia beneran gak suka lagi sama aku.
Lagi kan, Catherine juga baru meninggal.
Gak mungkin secepat itu juga dibuka hatinya.
Kamu bisa, Jess.
Kamu bisa jadi biasa aja.
Kok kamu belum mulai makannya?
Ya biar bareng aja sama kamu makannya.
Ya Allah, Di. Kenapa harus perhatian gini sih?
Bikin jantung aku nggak bisa dikontrol aja untuk dak dikduk.
Aduh, kalau ini es batu meleleh-meleleh deh hati aku.
Kamu bikin aku kayak baru pertama kali jatuh cinta aja di.
Ya, tadi kamu kayak nyari minuman, udah saya bukain.
Enggak, kamu benar. Makasih banyak ya, Di.
Kayaknya haus banget kamu.
Yaudah, nggak apa-apa. Itu kamu habisin aja. Nanti kalau memang kurang, minum punya saya aja.
Jangan nih, udah ini cukup kok, maaf ya.
Gak apa, gak apa, aku cukup. Makasih.
Mama senang karena Rena mau jujur sama mama. Mama senang karena Rena mau bertanggung jawab.
Ya, nanti kita perbaiki bareng-bareng ya, Nak ya.
Gak apa-apa ya, tapi besok lain kali harus hati-hati ya. Gak boleh kayak gini lagi ya.
Rena harus jujur. Kalau Rena berbuat salah, Rena harus kasih tahu kesalahan Rena apa.
Mama bilang aku harus ngalah sama adek kan? Kenapa sih Oma sama Sus Mirna sering banget bilang ke aku ngalah sama adek?
Tugas aku dikumpulin besok, Oma.
Tidak ada.
Maksud apa-apa untuk menyakiti hati kamu.
Maksudnya kan gini, ya mengalah itu kan Rena sudah lebih besar daripada adik.
Rena sudah lebih pintar, Rena sudah lebih mengerti kondisi dan keadaannya.
Adik kamu kan masih kecil, ya ngomong aja masih tatat tatat tatat gitu.
Masih lebih pintaran kakak Rena. Makanya yang pintar dan lebih besar harus mengalah untuk adiknya.
Bukan berarti Rena nggak boleh bersikap, boleh.
Tapi kita lihat-lihat dulu, kan itu adik kamu juga. Dia masih belum ngerti dan itu nggak sengaja kok.
Oma sama mama lebih sayang sama Ade ya.
Eh, malah waktu adik belum lahir, Oma sayangnya cuma sama Rena.
Tapi karena sekarang adik udah ada, Oma jadi harus berbagi sayang. Sayang sama Rena, sayang sama Askara.
Mama juga gitu, gak ada yang dibeda-bedakan, gak ada yang lebih disayang. Semuanya sama ya.
Tapi aku masih kesel sama.
Ya, mengerti sekali perasaan kamu. Gini deh.
Nanti kita bikin lagi dari nol ya. Kita bikin lagi dari awal.
Nanti kita suruh Pak Uya, Pak Boim untuk cari ikannya, nanti Om bantuin bikin lagi ya.
Oma tuh sayang banget sama kamu karena kamu tuh anak pinter, anak baik.
Maafin mama sama papa ya. Kami nggak nurut sama kamu.
Iya, Mama tahu kamu itu gak kepengen kan.
Jadi papa sama mama nungguin aku di lobi seharian gitu.
Nggak di lobi aja sih, nak. Ke kantin, ke tempat parkir, muter-muter. Tapi ya terakhirnya paling lama di lobi.
Kenapa nggak pulang aja sih, Pak? Kan kalau pulang bisa istirahat. Atau ke kafe gitu. Daripada nungguin aku kayak gini.
Papa dan mama itu bangga sama kamu.
Melihat perubahan kamu tuh kami berdua seneng banget.
Mama sama papa tuh bahagia sekali ngeliat kamu seperti ini sekarang.
Terus kamu mau ketemu sama Andin sekarang? Ada perlu apa?
Ya aku mau konsultasi aja soal kerjaan aku mah.
Ya, aku pengen belajar aja soalnya dapat PR dari kantor untuk presentasi.
Papa tambah senang dengar kamu ngomong seperti ini, sayang.
Oke, pelan pelan pelan pelan. Siap. Terus lagi lagi lagi.
Tuh, kayaknya kurang. Nanti tambah lagi.
Aja ya. Ini kan masih ada ini.
Oh, masih ada itunya. Oke. Yaudah. Om sampai copot nih antingnya.
Dong itu ikannya Mbak Mirna.
Akhirnya jadi.
Makanya Rena kalau ada apa-apa tuh jangan ngambek dulu.
Gak boleh marah-marah dulu karena kan semua pasti ada jalan keluar.
Oma, nanti akuariumnya aku masukin ke kamar ya.
Boleh kamu masukin ke kamar, asal jangan masukin ke kulkas ya.
Maafin adek gak?
Maafin Oma.
Kiss dulu. Coba, coba. Kiss dulu aja ya, mau nggak? Mau nggak ada kiss?
Ini biar suster yang bawa aja. Sekalian Rena bobok karena besok sekolah.
Ya, ini juga diboboin ini malam masih main aja. Ayo.
Ya ampun, gak habis-habis ya makanan di sini.
Aduh, mana kita harus habis.
Lagi. Kalau enggak nanti.
Kena denda. Kan gak enak juga. Makanan yang udah kita ambil terus kita nggak tanggung jawab.
Ya mau gimana lagi, kita kan udah kayaknya udah full banget perut kita.
Ya udah gak apa-apa, pelan-pelan aja, nanti juga habis.
Yuk, semangat yuk. Oh, ini.

Gak usah, gak usah, kamu gak usah deh.
Gak usah dipaksain, nanti perut kamu malah gak enak lagi.
Biar saya aja yang nyicil kecil.
Ya, kamu gak usah.
Beneran gak apa-apa, Di?
Saya masih kuat kok sedikit.
Kayaknya aku udah gak bisa membendung ini semua deh.
Karena apa yang dia lakuin, hal-hal kecil ini.
Selalu bikin aku senyum, selalu bikin aku jadi.
Iya di, udah jam segini juga nggak apa-apa.
Kalau kena denda biar aku aja yang bayar ya, On. Ah.
Enggak.
Biar saya aja.
Biar saya aja.
Kebetulan saya juga bawa cash.
Jadi lebih.
Simple. Iya.
Kamu gak berhak cemburu sama Catherine.
Im, Im, ini bagaimana sih urusannya?
Lah kan kita bisa-bisanya masukin Bu Elsa ke sini.
Nah kalau Pak Surya, Ibu Sarah sih nggak ngapa-ngapa, Im.
Lah kalau Bu Elsa emang udah kagak boleh masuk sini.
Gue aja suka deg-degan kalau Bu Elsa ke Pondok Pelita.
Apalagi ini udah malam begini kan.
Pasti Bu Andin dan yang lainnya udah pada ngantuk.
Mereka butuh istirahat.
Lu juga sih pahala doang.
Apa yang kagak kelihatan?
Bagaimana Pak keadaan Pak? Keliling aman Pak?
Insya Allah aman.
Kok muka kalian pada tegang gini kenapa ya?
Jadi begini, Pak.
Habis melakukan sebuah kesalahan besar.
Dengan membolehkan Ibu Elsa masuk ke sini.
Tuh mobilnya tuh.
Kok bisa sih?
Jadi begini, Pak.
Bu Elsa itu satu mobil sama Pak Surya dan juga Bu Sarah.
Nah, begitu mobilnya masuk ke Pondok Pelita, baru kelihatan dah.
Ternyata di situ ada Bu Elsa di dalam mobil.
Apakah sebaiknya saya menanyakan langsung kepada Bu Andin, Pak?
Ya sekalian minta maaf begitu, Pak.
Udah gak usah, biar saya aja.
Sekalian saya mau ngasih sesuatu ke.
Ya udahlah, bukan urusan kalian, urusan saya.
Tante, kayaknya Ibu Rosa udah tidur.
Terus Kiki juga nggak berani buat ngetok pintu kamarnya.
Terus Mbak Andin juga kan kondisinya lagi nggak enak badan.
Nah, pesannya Ibu Rosa untuk sementara Kiki nggak boleh gangguin Mbak Andin.
Jadi maaf kalau Ibu Rosa sama Mbak Andin belum bisa nemuin Om sama Tante.
Ya udah kalau gitu kita pamit pulang aja ya.
Sesakit apa pun Mbak Andin, kalau aku yang minta tolong pasti dia mau bantuin aku.
Aku mending ke kamarnya aja.
Ya.
Gak usah maksa, ya.
Udah, kamu tenang aja.
Nanti mama akan bantuin kamu.
Papa juga bisa bantuin.
Tapi kan Mbak Andin yang lebih paham, Ma.
Udah lah ya, aku masuk aja ya.
Udah tenang aja.
Pasti bisa kita kerjakan sama-sama.
Jangan begini, masa kamu cemberut terus?
Nanti mama bantuin deh, mama janji ya.
Jadi kayak ngerjain PR aja mah.
Kami permisi dulu ya.
Kok sebentar banget, Pak?
Udah selesai aja.
Kami pamit dulu.

Lah, Kiki kira.
Ini udah tidur.
Barusan aja Om Surya sama Tante Sarah sama Mbak Elsa datang ke sini nyariin ibu sama Mbak Andin.
Kok saya nggak dipanggil? Terus mana sekarang? Udah pulang?
Ya makanya ya Kiki kira ibu tadi udah tidur, terus Mbak Andin kan lagi sakit ya, Kiki bilangnya udah tidur semua.
Saya masih baca di kamar. Ini saya ke sini baru mau manggil kamu minta chamomile tea. Ya Allah.
Kiki takut gangguin ibu tadi. Ya maafin Kiki, Bu.
Ya lain kali nggak apa, coba aja ketok gitu. Kok saya nggak jawab berarti saya tidur.
Lagi baca-baca kok, ini saya belum bersih-bersih segala macam.
Ya wes nggak apa-apa. Maaf ya, Bu.
Iya, udah gak apa. Ada yang penting tah atau apa?
Kiki kurang tahu, Bu.
Mau ke mana, Pak Rija?
Saya mau ketemu Bu Andin. Pak Boim sama Pak Uya bilang Bu Elsa, Pak Surya, Bu Sarah datang ke sini.
Di dalam aman gak?
Bu Elsa buat macam macam lagi.
Kayaknya pada pulang dah. Terus kan Andi juga masih sakit. Terus tadi ketemu Bu Bos, Bu Bos juga kayak pengen tidur.
Baiklah kalau begitu. Soalnya Pak Boim sama Pak Uya nggak enak.
Karena kan Bu Elsa dilarang untuk masuk sini, tapi mereka mengizinkan Bu Elsa masuk.
Ya apa-apa, aman kok di dalam. Yaudah, saya mau keluar dulu bentar.
Loh, mau ke mana, Mir?
Mau beli pulsa. Pulsa saya habis. Terus tadi ngecek pakai mobile banking tuh kagak bisa.
Di lapak depan sana kok. Ini udah malam dan bahaya.
Pakai kata bahaya. Pak Rija, saya itu hidupnya di jalanan. Jadi yang namanya bahaya, hah, pada minggir.
Kalau gitu saya antar ya.
Pakai mau nganter. Yuk terserah kalau mau.
Apalagi sih ah?
Saya mau ngasih sesuatu.
Ini obat tetes mata.
Buat apaan tetes mata?
Ya tadi kan Mirna seharian di sekolah jagain Reina nggak berkedip.
Jadi saya takut matanya sakit atau iritasi. Jadi saya bawain ini.
Oh iya, makasih dah.
Banyak dong makannya, no. Mama masak nih buat kamu semua nih.
Kamu kenapa sih?
Lagi mikirin apa?
Oh iya, Mama tahu. Kamu lagi mikirin kalau jadi saksi persidangannya Ricky ya? Itu yang jadi pikiran kamu.
Aku cuma lagi mikirin soal perusahaan aja. Kayaknya dari sisi finansial perusahaan kayak di ujung tanduk mah.
Bukannya setahu Mama perusahaan kamu baik-baik aja kan?

Emang baik baik aja.
Tapi ya mungkin karena belakangan aku terlalu sibuk mikirin dan ngurusin problem di keluarga kita, aku jadi nggak fokus ke masalah kantor.
Ya ampun. Terus kira-kira gimana ya? Jalan keluarnya gimana no masalah ini?
Ya belum tahu juga mah, masih aku pikirin.
Salah satunya ya pasti coba melakukan pinjaman ke bank. Tapi kayaknya bank lagi nggak bisa lolosin pengajuan aku karena ternyata dari beberapa payment yang seharusnya aku lakuin semuanya miss, terjadi penunggakan, Ma.
Oh iya, no, Mama mau nanya. Tapi Mama minta maaf sebelumnya ya.
Apa rumah ini kamu jaminkan ke bank?
Untuk perusahaan kamu. Soalnya itu kan pasti kamu omongin waktu masih ada almarhum papa. Mama kan nggak tahu persis.
Itu sebenarnya papa yang ngajuin.
Buat company furniture papa di Malang. Aku sih setuju-setuju aja, karena kan waktu itu aku masih bisa tutupin semuanya. Cuman nggak tahu kenapa sekarang semua jadi ngedelay, jadi bermasalah kayak.
aku mau ngajuin dia
aku mau ngajuin dia
aku mau ngajuin dia
aku mau ngajuin dia
aku mau ngajuin dia
Nanti kamu kalau udah sampai rumah, bersih-bersih, terus makan. Ya sayang? Istirahat yang benar biar besok bisa kerjanya semangat lagi.
Jadi mama masih mau bantuin aku meskipun mama nggak paham.
Dulu waktu kamu masih kecil, Andin masih kecil, banyak juga pelajaran kamu dan Andin yang papa dan mama nggak paham. Tapi kan tinggal lihat di internet aja. Jadinya kita berdua juga paham, bisa ngajarin ke kalian, ya masalah selesai. Kita juga pasti akan begitu ya, Maya.
Iya Pak, makasih ya Pak.
Sama saya.
Udahlah, mama gak usah pikirin. Aku akan coba cari solusinya. Paling aku akan ngajuin lagi ke bank, siapa tahu mereka bisa terima.
Jadi kamu mau ambil pinjaman lagi ke bank, no? Itu nanti berat loh buat kamu.
Ya nggak ada pilihan lain, mah. Satu cara ya pengajuan lagi ya. Kalau enggak, sebenarnya ada beberapa tawaran dari grup-grup besar.
Kalau mereka bergabung jadi investor.
Perusahaan aku bisa jadi subgrupnya mereka.
Ya berarti kan kamu harus merger sama orang lain. Itu artinya saham kamu akan berkurang.
Itu juga artinya kalau kamu nanti bukan direktur yang pegang semua kuasa di kantor kamu kan?
Ya nggak apa-apa, Ma. Yang penting kan perusahaan selamat, karyawan gak ada yang dipecat, semua tetap berjalan sebagaimana mestinya.
Kalau cuma soal kuasa-kuasa mah nggak masalah lah.
Mama cuma sedih aja soalnya kan banyak sekali loh kenangan di rumah ini sama papa, sama kamu. Ya kan?
Aku akan pertahanin rumah. Kan juga ada villa. Pokoknya aku akan usahakan semua properti tidak ada yang dianggunkan.
Yang penting perusahaan jalan.
Dan kita bisa memenuhi kebutuhan juga banyak orang kan.
Banyak orang tergantung sama.

Udah, Mama akan selalu doain kamu, mudah-mudahan semua lancar. Ada jalan keluar dari masalah kamu ya, Noh. Kamu juga harus sabar ya.
Sebenarnya aku agak ragu soal perusahaan. Entahlah bagaimana ke depannya.
Eh.
Iya, Mirna.
Udah, Jak, makasih ya. Udah nganterin beli pulsa. Lagian pakai repot-repot banget sih.
Yaudah gue masuk dulu ya.
Im, Ada pepatah mengatakan ke Kalibata jalannya beliku. Iya.
Naik pedati anginnya sepoi-sepoi.
Mukanya kaku, tapi urusan hati mah melehoi.
Cie, cie, Pak Rija. Kayaknya numbuh benih-benih cinta nih.
Timbangan lu benih rambut juga kagak.
Anak-anak tua amat im lu.
Ini soal charity yang tadi Nila mention.
Mengantarkan saya ke masa lalu.
Kabar-kabarin dong kalau mau liburan ke mana, biar supaya kita bisa bareng.
Mantu saya sudah kasih lampu hijau soalnya.
Ya kita lihat aja deh nanti saya mau ke mana.
Saya juga masih mikirin sih maksudnya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sepertinya ada yang butuh bantuan kita semua.
Ada seorang ibu.
Yang masih punya tiga anak.
Anak kecil, dia kena musibah.
Kena gagal ginjal.
Butuh donor saat ini.
Ya Allah, setiap kali ada situasi seperti ini.
Aku seperti dilemparkan ke masa lalu.
Perasaan yang menghantui ini, kenapa tidak bisa pergi?
Selalu aku dihantui perasaan bersalah.
aku tidak bisa menanggung
Seolah-olah aku yang.
Ya Allah, aku benar-benar takut.
Takut kalau ada hal-hal yang mengingatkan pada kejadian itu.
Sal tidak boleh tahu.
Dia nggak boleh tahu.
Sal nggak boleh tahu.
Ya Allah, lewat sholat istikharah ini hamba memohon petunjukmu ya Allah.
Hamba masih berharap hubungan hamba dengan Sienna berjalan dengan baik.
Dan bisa menuju ke jenjang yang hamba inginkan.
Tetapi entah kenapa semakin hamba meminta, hamba semakin ragu ya Allah.
Ya Allah, mohon tuntun hamba membuat keputusan terbaik bagi dunia dan akhirat hamba, ya Allah.
Karena hanya padamu kami meminta, hanya padamu kami memohon.
Andai sekarang Mama ada di sini, Sal pasti nggak sebingung ini.
At least ada mama yang bisa menenangkan Sal.
Ngasih pendapat, ngobrol sama Sal.
Jadi Sal bisa mengambil keputusan.
Tambah lagi Mama selalu tahu isi hati terdalam dari Sal.
Sekarang mama di sini, usap-usap punggung Sal.
Sambil menenangkan Sal kalau besok dan seterusnya semuanya akan baik-baik aja.
Di saat-saat seperti ini emang.
Sal selalu kangen sama Mama.
Ma, Mama nggak usah khawatir ya.
Sal di sini baik-baik aja.
Yang selalu perhatian, peduli.
Dan Sal udah nganggap Tante Rosa itu seperti
Seperti ibu sendiri, Ma.
Tapi mama tenang aja.
Posisi mama di hati Sal nggak pernah tergantikan.